Pemukulan juga terjadi di Jalan Cempaka Putih, Jakarta.
Ormas versus mata elang yang punya cerita.
Saksi mata menyebut dugaan keributan ini gara-gara saling pandang antar keduanya.
Saling pandang memang berbahaya.
Jika pria dengan wanita bisa jatuh cinta.
Tapi masalahnya ini pria dengan pria.
Ya kelahi jadinya.
Kasus ini akhirnya diselesaikan secara kekeluargaan.
Mereka mengaku khilaf dan saling memaafkan.
Itulah indahnya perdamaian.
Masalah selesai dan menambah persahabatan.